Empat rumah sakit rujukan COVID-19 masing-masing RSUD Sele Besolu.
RSAL Utoyo, RS Aryoko, dan RSUD Kampung Baru nyaris penuh.
Hal yang sama juga terjadi di pusat karantina pasien COVID-19 di Kampung Salak, Kelurahan Rufei,
Imbas dari terus meningkatnya angka positif COVID-19 di Kota Sorong, Papua Barat.
Pemda Kota Sorong sedang berupaya menambah kapasitas bekas RSUD Kabupaten Sorong.
Yang kini telah dipindahkan ke kilometer 22 Kota Baru Aimas, Kabupaten Sorong, Papua Barat.
Bekas RSUD ini kemudian dijadikan rumah sakit rujukan COVID-19 di Kota Sorong.
Saat ini rumah sakit tersebut merawat 26 pasien positif COVID-19.
Agar mampu menampung banyak pasien, Pemda menambahkan tempat tidur dari 50 menjadi 150 tempat tidur.
Jika pasien COVID-19 terus bertambah dan semua ruangan rumah sakit penuh,
Maka Pemda akan memanfaatkan ruang yang ada dan tidak terpakai.
Seperti ruang instalasi gawat darurat atau ruang administrasi dan gudang.
Yang sekarang kan sudah ada 26 bed. Nah, kita tinggal menambah lagi.
Sisanya ya sudah bisa terisi sampai 150. Itu nanti.
Yang sisanya lagi memanfaatkan bagian-bagian ruangan yang masih kosong yang RSUD itu.
Misalnya IGD itu bisa juga kita gunakan.
Terus ada beberapa ruangan ex kantor manajemen ex RSUD itu masih bisa dipakai juga.
Bekas gudangnya ex-RSUD itu bisa juga dipakai.
Sarana prasarana di rumah sakit sekarang penuh, di Diklat Kampung Salak kapasitas hampir penuh.
Ya. Oleh sebab itu kami berharap masyarakat, mari kita menjaga protokol kesehatan.
Kalau ini kita biarkan dan penularan terus berlanjut.
Kami khawatirkan bahwa kapasitas penanganan baik di rumah sakit maupun di masyarakat.
Tidak akan mampu menampung kasus-kasus terkonfirmasi.
Empat rumah sakit rujukan di Kota Sorong mulai kewalahan menangani pasien terkonfirmasi positif COVID-19.
Yang terus melonjak hingga 537 kasus.
Sementara yang sembuh sebanyak 319 pasien.
Dan yang meninggal mencapai 19 kasus.
Jersey Allen, Sorong, Papua Barat.